Jadi sekarang gimana?
Sekarang kita tunggu dulu.
Iya, kita lihat situasi dulu ya.
Soalnya aku yakin banget.
Kalau jinnya itu berasal dari sini.
Di tukang gigitin jadi kurus.
Berarti nyamuknya itu pinter.
Dia tahu tuh mana anak yang suka makannya banyak.
Biarin aja Dam, bagi sedikit darahnya.
Biar nyamuk-nyamuk juga gendut kayak kamu.
Kayaknya usaha kita sia-sia deh.
Dari tadi kayaknya nggak ada apa-apa.
Kalau kita balik lagi aja ke rumah.
Kita susun lagi rencana.
Sekarang mah udah malam.
Nah, itu dia tuh.
Kenapa saya dipukulin sih?
Babe Denny yang jadi jin tomang ya?
Terus kenapa Babe ada di sini, Be?
Mbak Rini teh ngapain ada di sini?
Jangan-jangan aya nanaon ya sebenarnya.
Teteh Ranti yang cantik.
Apa lu kate?
Ih, pendek dong.
Mana tega sih.
Cinta sejatinya diganggu oleh Jin Tomang yang nggak tahu diri itu.
Sama itu mah sama Babe.
Sama-sama gak tahu diri.
Babe teh bukan selera saya.
Sama yang mukanya lecek kayak kembalian angkot.
Tuh, denger tuh telek-telek.
Seenaknya aja ngomong cantik-cantik.
Teh Ranti harus bisa terima cinta saya ya.
Kenapa jadi jijiin banget sih jelema eta teh?
Kok dia jadi punya aturan sendiri ngatur ngatur saya pengen jadian sama siapa?
Itu namanya pantang menyerah.
Iya, tapi geuleuh atuh.
Lah, mana jelemana?
Kok nggak ada orang?
Tunggu pembuktian cinta saya ya.
Aduh, itu malah lebih serem daripada jin Tomang.
Mendingan digangguin sama jin tompang aja ya, Teh.
Enggak juga, Edwin.
Aduh, gelap dong sama kamu mah.
Mati lampu terus.
Ini nih kenapa warga ngapain rame-rame ke sini?
Babe Denny hilang.
Kok bisa hilang kayak peniti aja?
Ini pasti ada kaitannya sama jin tomang itu.
Saya nggak tahu ke mana Babe Denny hilangnya.
Ini semua gara-gara Teteh.
Babe Denny jadi hilang.
Dibawa jin tomang.
Kan sudah suruh pergi.
Pokoknya Bu Ranti sekarang juga pergi dari kampung kita.
Eh, Bu, dengerin ya, Bu, ya.
Ibu lebih baik pergi dari sini sekarang.
Kasihan warga hidupnya udah nggak tenang.
Sudah banyak memakan korban.
Tenang dulu, sabar.
Warga-warga tenang dulu.
Semua kesalahannya dilimpahin ke Tante Ranti.
Kan Tante Ranti juga korban.
Seperti kita semua.
Aja kita juga.
Pokoknya Bu Ranti pergi.
Bu Ranti pergi sekarang juga.
Sekarang semua warga nggak usah pada ribut.
Kalau kalian emang pengen saya pergi,
Saya sama anak-anak hari ini juga akan keluar dari kampung ini.
Mungkin emang ini yang terbaik.
Biar warga juga di sini tenang.
Kami akan pergi dari sini.
Aldi, Rafa, kalian tenang aja.
Aku bakal ikut kok buat bantuin kalian.
Adam, gak usah bantu-bantuin.
Nggak usah kasih kasihan, nggak usah, nggak usah.
Ya. Toran airnya marah.
Ngapain masih di sini?
Buruan pergi, pergi, pergi, pergi.
Iya, ini ge mau beberes ke heula.
Tante Ranti aku ikut.
Mudah-mudahan aman kampung kita sekarang.
Tapi dia pergi nggak?
Teteh jadi pergi.
Ya enggak lah.
Ngapain cuman gara-gara jin terus saya mesti pindah?
Jin teh udah bikin hidup saya susah.
Jadi saya nggak mau ikutan repot harus pindah segala gara-gara si Jin Tomang eta.
Ngapain kamu ke sini?
Ntar kamu dimarahin loh sama mami kamu.
Iya Adam, nanti mamanya marah loh.
Mami Adam kan galak.
Aku mau bantu kalian semua.
Adam nggak bisa makanan enak-enak.
Masakan tante.
Enak, gak kayak masakan mami aku.
Dasar gembul.
Makanan mulu yang dipikirin.
Dasar tukang makan ya.
Terus sekarang rencana mami apa?
Ini teh tanggung jawab kamu.
Kok jadi tanggung jawab saya?
Lalu apa rencanamu berikutnya?
Anak-anak, kita laksanakan yang selanjutnya.
Ih, gimana sih?
Kan jadi jatuh beneran sih teh.